Presiden Joko Widodo menerima kunjungan Presiden Komite Olimpiade Internasional atau IOC.
Dan Dewan Olimpiade Asia OCA di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat, Sabtu pagi.
Dalam pertemuan itu, Jokowi menyatakan akan mengajukan permohonan Indonesia menjadi tuan rumah Olimpiade 2000.
Di Istana Kepresidenan Bogor, Presiden Jokowi menerima kunjungan Presiden Komite Olimpiade Internasional Thomas Bach.
Dan Dewan Olimpiade Asia Sheikh Ahmad Sabtu pagi.
Dalam pertemuan tersebut, baik IOC maupun OCA mengapresiasi Indonesia yang dinilai sukses menyelenggarakan perhelatan Asian Games ke-18 ini.
Presiden menyebut hal itu menjadi modal kuat Indonesia untuk kembali menyelenggarakan acara akbar.
Jokowi pun percaya diri akan mengajukan permohonan Indonesia menjadi tuan rumah Olimpiade dua ribu.
Thomas Bach mengapresiasi keinginan Indonesia menjadi tuan rumah Olimpiade 2030.
Ia menyebut penyelenggaraan Asian Games 2018.
Berlangsung sukses dan membuktikan Indonesia dapat menggelar perhelatan olahraga bertaraf internasional.
Dengan pengalaman yang kita miliki dalam penyelenggaraan Asian Games ke-18 ini,
Maka kita, Indonesia, yakin.
Untuk juga bisa dan mampu menjadi tuan rumah untuk perhelatan yang lebih besar.
Oleh sebab itu, Indonesia berencana secepatnya untuk mengajukan diri sebagai kandidat tuan rumah Olimpiade pada tahun
dan juga untuk mengajukan diri sebagai kandidat tuan rumah olimpiade pada tahun ini
This organization, at least for me, is the people.
pertanyaan terkejut dan mungkin terkesan adalah orang indonesia
Of friendliness and efficiency at the same.
Time. And this is what the Olympic Games.
Are about at the end. They are about the people.
There are about excellence.
There are about friendship.
All this you have demonstrated here with these Asian Games.
And therefore these Asian Games are offering a very solid foundation for such a candidature.
And I can only
Congratulate the President and Indonesia for taking this decision.
Giving the youth of this very young country a vision for the future. And.
Capitalizing on the great legacy of these Asian Games.
So, congratulations, Indonesia.
And welcome to the Olympic family with this candidature for the Olympic Games 20.